Sementara itu, anggota tim gabungan independen pencari fakta tragedi Kanjuruhan Nugroho Setiawan.
Mengungkapkan rekaman CCTV di pintu 13 Stadion Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur.
Rekaman CCTV itu merekam situasi mengerikan.
Detik-detik menjelang penonton meregang nyawa di pintu 13.
Dalam siaran video di akun YouTube Kemenko Polhukam yang diunggah pada 9 Oktober 2000.
Nugroho menggambarkan situasi yang terjadi pada saat tragedi Kanjuruhan yang menewaskan 131 orang.
Ratusan orang berebut keluar melalui pintu yang sangat kecil.
Sementara itu sebagian orang sudah jatuh pingsan, terhimpit, dan terinjak akibat efek gas air mata.
Kesimpulan sementara, Nugroho Stadion Kanjuruhan tidak layak menggelar pertandingan beresiko tinggi.
saya sempat melihatnya
Sempat melihat rekaman CCTV kejadian khususnya di pintu 13.
Wah, mengerikan sekali.
Jadi ya situasinya adalah pintu terbuka.
Tapi sangat kecil.
Yang itu seharusnya pintu untuk masuk, tapi terpaksa menjadi pintu keluar.
Situasinya adalah orang itu berebut keluar.
Sementara sebagian sudah jatuh pingsan.
Terhimpit, terinjak karena efek dari gas air mata.
Jadi miris sekali.
Saya melihat detik-detik beberapa penonton yang tertumpuk dan meregang nyawa terekam sekali di CCTV.
Kesimpulannya sementara bahwa stadion ini tidak layak untuk menggelar pertandingan high risk match.